Karena satu pun di antara rumah Ferdy Sambo itu tidak mempunyai hati nurani.
Kerupuk tersebut dijual seharga Rp1.000 tiap 6 keping.
Dan torpedo kepala perang.
Apalagi Kalamia kan sama katanya kan sebenarnya kan secara postur kan gak jauh-jauh amat.
Ketika menikung atau melewati jalan terjal, posisi badan pengemudi harus melawan kemiringan kendaraan agar ATV tidak terbalik.
Kan terantan-terantan kalau istilahnya, itu dia lancar.
Tiga infrastruktur yang harus dibangun.
Nah, yang kedua adalah.
Nah, kalau kita perhatikan indeks harga konsumen Amerika itu meningkat.
Step to get to know your First Nations peoples and develop friendships. It does take time. Demikianlah tadi sebuah rangkuman tentang keberagaman penduduk asli Australia.
Itu bentuknya wajib di setiap perguruan tinggi itu harus ada.
Terus satu episode butuh waktu berapa lama ngerjainnya?
Menanggapi hal tersebut, dokter spesialis telinga hidung tenggorokan,
Menjelang petang, pengunjung pun berkesempatan melepas tukik.
Ngeliat video Kak Faisal di YouTube kali.
Kapan di up lagi videonya?
Akan dilakukan melalui keputusan Presiden.
Artinya kita tidak bisa menyelesaikan.
Jadi artinya bahwa pada saat orang mengalami persoalan awal,
Namun juga kita sama-sama dalam tadi saya sudah sebutkan unsur pentahelix tadi.
Setiap liukan memberikan makna.
Pak Khalid, gimana Bapak udah sahur belum nih Pak?
Ia mendukung penahanan preventif.
resiko dengan perubahan harga itu yang selisih antara harga jual dan harga beli tadi
Dan ngelihat safety-nya juga sih sebenarnya.
Indonesia itu makanannya yang nggak ada yang ngalahin.
Direbus selama 6 jam.
Nah, panik itu hanya akan berakibat kita itu mengikuti tren sesaat saja gitu.
Nah, sehingga kalau misalnya anak-anak bilang bahwa ini perlu diganti, ini perlu diganti, saya nggak akan jawab.
Itu kegiatan bulanannya. Jadi penambahan air aki seperti itu.
Meski mendapat majikan yang baik dan tak menjadi korban kekerasan.
Terus langsung seleksi di Perbanas.
Kalau dalam pertempuran itu nggak mungkin nunggu.
Sebelum memberikan laporan nih, kita nanya dulu nih.
Konstelasinya setelah Pak Mahfud mundur.
Yang membawa kebaya itu adalah dari negara luar.
Ditawarin setahu gue UPH.
Setiap satu minggu sekali, Ubed dan kawan-kawan.
Ya, ini adalah sayur asam Jawa Timuran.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
Dengan cara delivery ya, delivery kemudian tanpa kontak fisik sampai ke household.
Dan ini merupakan tanda bahwa kenaikan harga.
Yang dulu saya yang masih belum menjadi orang tua.
Maka radusan atau ritual pemotongan dua kerbau dilakukan.
Kuliner yang paling dicari pengunjung tentunya sate kampret.
Kemudian data-data pengguna juga sudah kami amankan.
Baik Pak, ini kalau sesuai dengan prediksi dari Badan Intelijen Amerika Serikat, jika memang Iran tetap menyerang, ini ada langkah balasan apa yang diprediksi?
Memacu kendaraan mereka mulai dari start, lalu melakukan putaran selama lebih kurang 27 lap, dan juga nanti akhirnya finish di sini.
Harusnya ada satu lagi, Sandi Ibrahim.
Ada peristiwa bahagia, namun tak sedikit yang membawa duka, bahkan bikin geleng-geleng kepala.
Oposisi, Mas Suri, jika tidak ada oposisi.
Kita bangun dengan berbagai macam dialektikanya.
Meskipun besaran kenaikan suku bunganya sudah terprice in ya di pasar, sudah 98 persenan itu berdasarkan survei CME ya, CME Market Watch.
Untuk menenangkan sekutu-sekutu yang melindungi Israel begitu.
Baik Pak Hans, terima kasih untuk perbincangannya pada pagi hari ini.
Dari Cina, terus teman-teman petani yang di Jakarta itu mereka penasaran.
Oh, nggak ribet. Harga tiket sendiri saat ini gimana?
Dan itu juga costnya tuh.
Karena menggunakan ayam untuk topping daging berwarna merah alias char siu.
Ya, timnas apa senior ya yang mau berangkat ke Doha ya, Chen.
Kan olahraga nang biar sehat.
Ribu. 300 ribu. Udah bisa memulai usaha ini ya, Kak?
Ini merupakan menjadi lintasan dari material vulkanik.
Dusun Bondan mampu ikut serta menurunkan emisi CO2 sebagai pemicu pemanasan global.
Statement bahwa saya mau belajar agama dan ketika
Memang sebagai sosok raja.
Ini angka yang hari yang benar-benar luar biasa.
Kita membaca putusan dari pra peradilan PN Jaksel itu.
2024. Dua pertandingan itu, Malaysia dan India.
Kemudian SP2 itu 6 bulan.
Door. A lot of the time it's people that are actually working with jobs.
Kalau misalnya dari sisi proses sih memang konteksnya endapan aluvialnya ini kan sedang kompaksi alamiah nih Pak.

Tapi Sultan Pontianak ke-9 sekaligus cucu pendiri kota Pontianak menyebut itu cuma salah tafsir saja.
Kalau emang setengah matang, bumbunya meresap lagi, itu kan ditumis lagi dua kali.
Selanjutnya, saya akan mengajak Anda menikmati misoa di salah satu restoran masakan Tionghoa yang tempatnya nyelempit alias tersembunyi di dalam pasar Pabean.
Ada beberapa pemain dan ofisial yang terkonfirmasi COVID.
Karena memang inflasi Amerika bisa dikontrol 3,5.
Bagaimana itu para pelaku usaha bisa diawasi gitu Pak untuk bisa tidak terhindar lah itu kerugian yang tertimbul. Iya, iya. Jadi
Yang dimaksud oleh Kemendikbudristek Ibu Cici.
Imbalan yang tinggi itu 90,9% itu sudah.
Puasa dan Lebaran ini adalah puncak dari permintaan tersebut gitu ya.
Kalau dengan analogi misalnya katakanlah bertinju.
Mereka berhadapan dengan kondisi ini selama 6 jam sampai batu terakhir terangkat.
Pohon durian montong ini ternyata menggunakan metode top working atau sambung pucuk.
Atau efektivitas dari pemerintah itu sendiri.
Nah, basket kan baru kelas 4 gitu.
Australia, Jordania, dan Korea Selatan.
Aneka kuliner pun mulai tumbuh di kawasan Cideng.
Selama puluhan tahun tidak mampu.
Ya gue cari yang lain. Gue bikin sekolah basket mendingan. Sekarang gue bikin akademi kan.
Semoga selalu sehat, selalu bisa menebar manfaat untuk banyak orang.
Menyentuh incarannya, si pelaku keburu terpergok pemilik. Ketika pemilik keluar dari kamar, pelaku
Nah, rupanya dari situ kemudian mungkin pada saat sudah jatuh tempo.
Ini yang menurut saya agak berbahaya.
Pemerintah Kota Samarinda optimis akan visi misinya menuju kota pusat peradaban.
Dalam literatur sepertinya ini adalah raja tertua yang pernah memimpin Inggris gitu ya ketika dilantik.
Kelebihan aplikasi olahraga terletak pada sifatnya yang fleksibel karena bisa diakses di mana saja.
Salah satunya melalui pembangunan infrastruktur telekomunikasi.
Kami ya nggak akan apa ya namanya kemudian mendeklar begitu.
Kalau dynamic stretching sama static stretching pernah dengar nggak?
Dan tidak ada pemain betul-betul dekat dengan pemain yang mencetak gol.
Strategi dan upaya yang akan dilakukan dalam rangka pengembangan diplomasi budaya tersebut.
There's like only Ucol, SPH yang bisa main, terus semuanya kayak.
Sebelum kita ke sana dulu.
Karena udah apa males ditekan itu.
Dan mereka yang terkena dampak akan mendapatkan visa sementara.
Tak pula melentikkan jari jemari.
Selain itu juga bisa ditambah topping di antaranya keju dan red velvet.
Apalagi kalau misalkan sebagai kepala keluarga meninggal.
Atau simetris gitu ya, supaya kenaikan dan penurunan sama posisinya.
Ya, dua pemain itu memang terbilang istimewa.
Masukkan ke dalam truk pengangkut.
Oke, berarti ngejarnya apa aja tuh Mas selama fisik buat ngejar anak-anak ini yang muda-muda ini?
Nah, bagaimana cara BMKG meningkatkan literasi bencana khususnya di daerah nih Bu?
Inilah Salatiga, kota dengan ragam pilihan makanan yang menjadi buruan pecinta kuliner.
Salah satunya ya dari segi tenaga listrik.
Jadi kita benar-benar mengkaji secara mendalam apa karakteristik dari kebaya.
Di atas daging kalau yang dibakar tuh ada gosong-gosong. Nah,
Tapi perjuangannya hasilnya sampai sekarang juga kelihatan banget ya kak ya.
Tahap kedua, kerupuk setengah matang digoreng lagi di pasir yang sangat panas hingga mekar dan renyah.
Menurut Direktur Lembaga Biologi Molekuler Eijkman Amin Subandrio, penularan
Mbak, ini kita bicara mengenai emas ya dan resesi.
tapi kami telah belajar untuk berinteraksi dengan orang orang yang memiliki perangkat yang berbeda
Hesron menjalankan bisnis afiliasi sejak April 2020 hingga Agustus 2020.
Nanti akan menemukan buyernya melalui program-program.
Ini nih saya sudah bersama dengan salah satu anak namanya Alvaro ya.
Betul, jadi kelasnya itu kan ada tiga.
Banyak orang kan udah tahu lu sebagai apa ya?
Ngikutin perkembangannya basket di Indonesia gimana.
Tapi kadang-kadang sepatu memang salah satu barang fashion yang disukai oleh publik Indonesia.
30-an terkait apa namanya tempat-tempat atau kampung-kampung industri kerajinan.
Akan terjadi peningkatan kasus.
Target kita 53 sampai 5450.
Nah, investasi yang besar ini mereka produksinya itu lebih besar daripada yang dibutuhkan di dalam negeri.
Karena sampai sekarang ada penolakan terhadap nama tertentu begitu dari internal koalisi.
Dulu juga gue waktu basket juga awalnya gitu kan.
Aduh, gak usah jawab kok. Takut.
Di dalamnya ada gambar-gambar bersejarah. Tapi kita dilarang menyentuh atau bahkan mencoret-coret dia.
Bisa kemampuan interpersonal intelligence.
Barang bekas ini kan butuh apa? Untuk menyentuh saja, barang bekas biasanya kan kotor gitu ya.
Dan biasanya 5-7 hari paling lama sudah pulih dengan sendirinya.
Jadi waktu perjalanan antara Gambir sampai dengan Surabaya Pasar Turi.
Ini menurut saya ini perpaduan alat musik mandolin dengan gitar ya.
Benar dan sekarang udah bisa untung.
Baik itu pemerintah daerah, kepolisian, dan juga pihak-pihak lain dalam menjaga perlintasan sebidang ini?
Dan model pelaksanaan proyeknya itu adalah.
Patone yang sudah ditutup tidak lagi boleh dibuka kembali.
Pasalnya, kerja-kerja dinas sosial dari provinsi sampai kota kabupaten.
Sekalian kamu bawa ke hospital, terus kamu mati di situ.
Ya, kalau kita lihat dengan kondisi kenaikan suku bunga The Fed dalam beberapa bulan terakhir.
Masuk gedung, udah pasti ada cek temperatur yang otomatis itu.
Menekankan bahwa maskapai penerbangan adalah elemen pendukung utama untuk peningkatan pariwisata dan ekonomi kreatif Indonesia.
Dimaknai apakah tahun 1288 Masehi atau Hijriah.
Tetapi kalau kita lihat secara umum gitu ya.
Tapi aturannya kita sepakati bersama-sama.
Tapi buat temen-temen Tebas yang lagi dengerin mungkin buat info aja nih kalau papahnya Erik itu salah satu legendanya timnas loh.
Jadi banyak semua mata uang utama dunia itu melemah terhadap dolar AS.
Tak lama setelah vonis Ferdy Sambo.
Semoga mendapatkan hasil yang terbaik juga ya pastinya.
Ngerasa kayak masih banyak lah.
Karena tetap aja kalau kita jatuhin orang lain.
Ini memang terpengaruh tingkat suku bunga.
Ada ketentuan mengenai formula atau rumus penyesuaian upah minimum.
Spion. Polsek Tamalanrea menyebut para pelaku tersinggung dengan perkataan korban saat diminta menepikan kendaraannya.
Ya, ketika misalnya apa namanya membahas misalnya green inflation gitu ya.
Kejahatan apa yang tersembunyi itu?
Karena kebakaran ini bukan secara kebakaran tentang alamnya.
Ya, kalau buat yang muda.
Peristiwa ini tak boleh lagi terjadi.
Ya, terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Monica Francisca atas laporan Anda.
Sebagai salah satu alternatif akses energi kepada masyarakat.
Dispute antara hasil dan.
Jadi dalam berbagai kondisi saham perbankan kita tetap membukukan keuntungan gitu.
Lahan di sana terbentuk karena endapan banjir.
Khususnya yang menimpa perempuan, bukanlah waktu sebentar.
Satuan Tugas Anti Mafia Bola Polri dan PSSI mengungkap kasus match fixing atau pengaturan skor pertandingan di Liga 2 Indonesia.
Dengan nilai Bitcoin yang sekarang hampir 800 juta.
Kategori tadi yang partai pertama kedua itu memang skornya.
Sate ayam dan kambing nampaknya lezat sekali.
Ya kalau itu mungkin satu dua kan kita nggak bisa kontrol ya.
Nggak cuman gue juga yang udah S2.
Nah, ini untuk masyarakat warga negara Indonesia sendiri.
Lu kan dikdaya sekali ya, hebat sekali kayaknya di Petrus.
Dan menyelesaikan lomba dengan waktu 10 jam 51 menit dan 23 detik.
Baik, berikut informasi dari Mas Suparna, salah satu pedagang yang ada di Pasar Mampang Prapatan.
Setelah gagal di dua kali penerapan pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM.
Lanjut ke wahana berikutnya, kita main panahan.
Ya harus diintervensi oleh daerah dan negara.
Karena akan jadi makanan utama lebah agar bisa tetap menghasilkan madu.
Dipasingin mulu, passinginnya aneh-aneh lah dia.
Serta memilih kota yang paling dekat dengan tempat tinggal.
Artinya masyarakat sudah banyak yang kemudian membuang limbah bekas dari alat antigen yang dilakukan secara pribadi ataupun sendiri ini.
Anak-anak atau murid-murid sudah diperkenalkan.
Yang kedua adalah keterbatasan mendapatkan sinar matahari.
Karena berbeda dengan orang dewasa atau lansia.
Supaya uang yang dikeluarkan negara ini betul-betul sekaligus.
Kalau Mbak Indira berpikir tentang.
Artinya yang sekarang kita harus lakukan adalah intervensinya.
Mungkin tidak hanya faktor individu, tetapi juga faktor keluarga itu saya kira juga sangat berpengaruh.
Itu adalah sepenuhnya prerogatif.
Sop konro Karebosi di kawasan Kelapa Gading ini bisa jadi pilihan Anda.
Lebih meresap sampai ke dalam, apalagi ditambah dengan sambalnya ini. Mantap, mantap.
Mumpung masih di sini, masih ada adventure seru yang harus kami jajal.
Nggak cuman bisa kukut aja lah.
Makanan dan minuman dengan indeks glikemik tinggi akan menyebabkan tubuh cepat merasa lapar.
Yang digelar secara hibrid pada Selasa siang.
Demikian juga yang di moda transportasi umum.
Dia dua set itu nggak dikasih.
Harus dilacak lagi siapa warga yang kemudian komplain atau kemudian tidak sreg dengan mural itu.
Dengan kondisi lingkungan yang baik.
Hanya menempati ranking ke-10.
Tetap kantor yang santai lah.
Ini membuat aroma khas siomay ikan akan menjadi semakin kuat.
Meskipun di satu sisi pajak merupakan salah satu hal yang boleh jadi strategis untuk mendapatkan pendapatan negara, Pak.
Kesulitannya ada, kesulitannya pertama kita masih malu-malu dalam public speaking.
Fondasi juga digali sedalam 50 cm supaya lebih kokoh.
Oh, I don't know, waktu saya pertama ke Jets kan Coach Rico yang megang tim.
Tetapi kita juga mendorong tetap bahwa cakupan vaksinasi juga harus.
Minta kepada Pak Jimli ada upaya untuk juga menggali informasi dari teman-teman jurnalis ini.
Ternyata dari 80-an guru.
Kalau nggak salah sekitar 52% pemilih itu adalah generasinya anak muda.
Bagi penjualnya ada sayanya yang di rumah yang menyediain juga ditipu sama apa namanya tuh pedagangnya, ya kan.
Nah, kalau misalnya terkait Anies Baswedan.
Terakhir itu jurus terakhirnya kayak gitu.
Yakni bahasa Inggris, Rusia, Portugis, Filipina, Thailand, dan Arab.
Mengingat kepopuleran BTS yang mengalahkan keduanya.
Dokumentasi ini menunjukkan para pemburu membawa beberapa ekor anjing untuk menangkap trenggiling.
Ya karena pas yang tentang timnas itu sih itu.
Biasanya orang mahasiswa di sana itu akan ada yang tinggal di perpustakaan sampai 24 jam.
Selain berperan sebagai objek wisata, kawasan Sanur juga menjadi salah satu dermaga penyeberangan ke Pulau Nusa Penida.
Karena sonokeling itu bahan dasar pembuat gitar juga.
Proses desain RV House memakan waktu 3 bulan dan 7 bulan masa pembangunan.
Nanti seberapa cepat inflasi Amerika sesuai dengan target yang ditargetkan ya di kisaran 2%.
Sehingga mengakibatkan imun kita menjadi bagus.
Jadi ada apa di dalamnya ini yang tersembunyi?
Caranya apa nih? Itu yang akan Anda sampaikan ketika Anda menjadi saksi ahli di sidang pemeriksaan.
Saya melihat memang ada beberapa warga yang membantu proses evakuasi ini.
Di Kabupaten Bantul, tepatnya di angkringan Puncak Bibis, sajian bisa dinikmati di atas ketinggian.
Silakan tolong berhenti sebelum memastikan kendaraan itu aman.
Ia memberikan contoh warga Yahudi yang mengalami pembantaian pada Perang Dunia Kedua.
Satu season Srikandi berakhir.
Mestinya kalau emang mau dilakukan secara serius dan.
Dengan segala cara untuk meningkatkan pertumbuhan ekonomi.
Sekarang kami masuk melalui program Probebaya.
Itu langsung ya, saat itu langsung belum ada switching SO5
Ataupun kripto sendiri merasa lebih secure.
Baik Sheryl, tadi Anda juga sudah menyebut ada beberapa sentimen eksternal begitu ya.
Kerelaan hatinya Ci Inge, dengan memang kecintaannya dia ke triathlon.
Jadi kayak, oh yaudah.
Kini Aluk Todolo tak lagi banyak dianut masyarakat Toraja.
Primadona di sini adalah adanya pasir putih ini.
Siapa saja sebenarnya bisa merasa.
Nah, hari ini saya mau kasih tips cemilan.
Seperti Popers, seperti Taylor Swift, seperti mungkin David Beckham dan sebagainya.
Saya kira apa yang sudah disampaikan oleh pemerintah.
Ada ke 8 platform atau 10. Nah, ini yang kami lakukan.
Di edukasi masyarakat. Kalau.
Ada banyak cerita-cerita.
Tidak boleh ada kompromi soal itu.
Ada yang muncul, ada nama Pak Prabowo juga.
Jadi jangan khawatir bahwa kelas itu masih ada. Gitu.
Vina Nabila, Windri Hawadis, Jakarta.
Bisa makan, bisa ketawa bareng, ya. Jadi suasana keluarga yang hangat.
Karena mempunyai dua cita rasa yang berbeda.
Pas di media pun nggak se-expose kayak sekarang gitu.
Artinya kayak misalnya tadi harga akomodasi di Madinah.
Umur 15, kelas 1 SMA, baru ikut klub Merpati, baru mulai 15. Hah?
Setuju. Eh, iya setuju.
Harusnya sih mereka Gen Z ini siap menghadapi.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Jadi menurut saya pribadi juga ngingatin diri saya.
Adapun harga seporsi soto Sokaraja ayam dengan ketupat
Kemudian warisan budaya tak benda yang diajukan kepada UNESCO adalah.
Tidak pakai seragam dulu, jadi akan ganti di sekolah.
Yang kini tersebar di 7 kelurahan.
Segera pisahkan diri dengan hewan peliharaan Anda agar mereka tidak tertular dari kita.
Bersama dengan peluru, dengan baterai untuk radio kita.
Lebih lanjut, Dr. Andreas menekankan posisi tidur menjadi penting bagi orang yang punya kecenderungan mendengkur.
Nanti kalau masuk materi nanti aja, ya. Karena semua tadi buka masker, saya juga buka masker.
Kalau musim hujan itu malah tambah capek.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Namun belum ada kesepakatan antara pemerintah dan DPR.
Inilah resikonya memiliki usaha kuliner di bulan Ramadan.
Apa yang sudah disampaikan Bapak Presiden melalui press release.
Ya, jadi memang karena aku pengen.
Karena ini seperti main-main.
Hingga ikut dalam kepanitiaan kegiatan orientasi studi keluarga mahasiswa ITB sebagai anggota divisi Tatib.
Sampah DKI Jakarta itu sekitar 7.000 sampai 8.000 ton per hari.
Tapi kalau yang sifatnya kombinasi.
Baik, hidup bebas berekspresi.
Susah memisahkan Pak Jokowi sebagai pribadi.
PMK 142 tahun 2021 sudah diundangkan pada 22 Oktober 2021 dan mulai berlaku pada 12 November lalu.
Tergantung yang mainin juga ya. Yang mainnya juga, suara di mana, lagunya mau di mana.
Itu kan narasi yang disampaikan oleh Pak Prabowo kan.
Kita jangan ngomong center deh, makanya gue agak ini jangan ngomong.
Yaitu latihan pasukan khusus terpadu.
Ya itu juga semuanya itu digunakan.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
Karena yang saat ini pemerintah sampaikan adalah memang situasinya membaik.
Ya, kurang lebih keberlangsungan acara begitu ya.
Dan untuk kelumpuhan terjadi dalam waktu 7.
Jadi himbauan kami tentu supaya aman.
Infrastruktur dan juga SDM termasuk aparat juga kita sudah perbantukan.
Soalnya biasanya kalau dari tim tim SMA terutama di DBL tuh selalu ada dua combo gitu ya Chen ya.
Setelah tempurung kelapa dimasukkan sampai tong penuh.
Tapi kalau sudah menit 60, menit 70 sering terlambat untuk balik.
Dibelak-belakeun aya eta nanti salimut bus teh ujang teras disimut.
Karena alkohol itu justru akan meningkatkan metabolisme purin di dalam tubuhnya.
Kan penting sebetulnya untuk Gerindra bisa menambah kursinya atau paling nggak nomor 2 untuk memperkuat kekuatan itu.
Jadi kalau kita bandingkan anggaran tahun 2023 dan 2024.
Tapi sorry Mas, sebelumnya kan Mas berarti udah kerja ya, berarti udah kerja.
Yang memiliki keluhan terkait tulang dan otot.

Hingga saat ini memang dari DPR RI belum memutuskan dan juga menjadwalkan.
Salah satu colenak legendaris di Bandung adalah Colenak Murdi.
Sementara lembaga survei kan paling tinggi angkanya 52.
Karena ini double ya, bisa terjadi karena terhirup gas yang sifatnya iritan menyebabkan sesak napas.
Kali ini kita akan ajak Anda mencicipi menu berkuah dari Sulawesi Selatan.
Tidur yang cukup itu tidur yang berapa jam sehari? Nah, betul.
Nah, tapi kalau kita lihat nih kemarin ditutup gitu kan.
Kalau Bapak melihat selama ini kasus-kasus yang muncul di media sosial melalui video-video itu.
Terkait pengesahan RUU IKN menjadi undang-undang.
Dan juga tentunya juga masalah sertifikasi, Mas ya.
Nah, kemudian itu dari sisi waktu. Kemudian jadi membuat anak kurang disiplin gitu lah ya Mas biasanya.
Ini kan seperti mulai muncul per daerah per daerah.
Buset, nyesel tau gitu gue ambil Unpad.
Saya ditemani oleh Wali Kota Samarinda, Andi Harun.
Akhirnya ya udah masuk nyoba gitu.
Sudah semakin, kalau kita ingat beberapa bulan ke belakang saat winter.
Menyajikan jajanan mulai dari sempol hingga kerang balado.
Nah, dengan demikian berarti vaksin itu sendiri kan juga harus berbeda kan, Pak Dokter?
Untuk ekspor ya. Harapannya sih gitu sih. Gitu.
Gitu loh. Terus yang kemarin semester 2 nya gimana?
Atau 3 hari setelah kejadian.
Malu gimana bahasa Indonesia udah lancar dong ya, udah lama mah ya?
Hal yang nyaman ketika kita menampilkan wajah yang sangat membahagia.
Jadi bukan hanya untuk anak-anak, tapi juga untuk dewasa seperti saya.

Warga telah merasakan keuntungan dari perkembangan sistem pembayaran ini.
Nah, untuk itu kita juga perlu mempersiapkan rencana aksi.
Kalau melihat survei dari Bloomberg, kualitas.
Adapun spesies tanaman yang mengikuti ajang bergengsi ini.
Jika kemudian hasil dan kerja-kerja dari masing-masing itu benar-benar seperti yang dijanjikan di lapangan.
Udah biasa mereka, jadi kayak gue jogging pagi-pagi.
Meninjau kembali skema pemajakan PPh final atas penghasilan-penghasilan pasif.
Tetapi yang TG dan ringan ini harusnya dilakukan ronsen paru.
Kita menghadapi kejuaraan dunia umur 20.
Harrison mengatakan organisasinya telah mengembangkan sumber daya bersama CSIRO.
Dan apabila warga masih berani untuk mencapai kawasan-kawasan zona merah dan berbahaya.
Kemudian di TKP kedua yang di Saguling juga 36 adegan juga sudah diperagakan oleh para tersangka.
Kayaknya udah banyak diwawancara sama banyak media juga ya, Bo ya.
Sempet kepikiran dok main di 3x3 terus, nggak ini, nggak main 5-5?
Pantai Siliwangi banget nih Bu kayaknya nih Bu.
Sehari biasanya mereka bikin antara satu karung sampai dua karung.
Yang kedua adalah persaingan yang sehat.
Jangan lupa sebelum dilipat dengan daun pisang.
Pernyataan dari Netanyahu itu sebenarnya sudah deklarasi perang.
Untuk memenangkan peperangan ada pertempuran-pertempuran.
Jadi second round effect justru yang kemarin.
PLTSA Benowo sudah berkontribusi menyumbang energi listrik sekitar 31,9 juta kWh.
Kopinya di sana, produksi di sana, dan cuman by take away doang. Udah, that's it.
Analisis menunjukkan bahwa sebagian besar plastik yang berakhir di saluran air adalah bungkus makanan.
Yang mana aja boleh. Pilih, bebas.
Atau setidaknya universitas yang ada di Seoul gitu.
Bahkan juga keluarga-keluarga tawanan kan sudah mulai menuntut ya Netanyahu bahwa mereka tidak bisa melindungi keluarga mereka yang ditawan di
Itu bagaimana mentransformasi suaranya Pak Jokowi.
Yang naik itu beras lokal.
Kita sudah mempunyai ilmu yang cukup untuk memfilter apa yang kita lihat itu.
Nah, kebetulan setelah menikah itu kan ada 6 bulan lah.
Ditetapkan sebagai warisan budaya dunia oleh UNESCO pada 2009.
Padahal di luar stok fisik yang ada di gudang pabrik gula.
Satu yang memang berbeda itu.
Sepak bola itu kan bisa dibilang tuh kan olahraga rakyat kita ya.
Kalau kita gini-gini aja, kita akan lebih.
Namun kali ini saya melihat lebih dalam.
Memasuki usianya yang ke-6 tahun, CNN Indonesia mendapatkan predikat sebagai media paling dipercaya di Indonesia.
Bikin desain lapangannya bikin sendiri.
Video-video ini sengaja tidak ditunjukkan utuh karena terlalu mengerikan dan memunculkan rasa tidak nyaman.
Karena warga sipil menjadi korbannya sehingga tidak bisa, lagi-lagi tidak bisa dibela dengan alasan apa pun.
Seperti tadi disampaikan oleh Pak Dirjen, memang tidak semua perlintasan itu harus dilengkapi.
Ini awal mula Anda mulai terjun ke bisnis ini awalnya karena apa, Pak?
Pertamina turut berkontribusi dalam mendukung pencapaian tujuan pembangunan berkelanjutan.
Kalau saya lebih ke cukup untuk sekedar minum teh doang, Mas.
Artinya tidak ada isu bahwa upah minimum itu.
Tapi ingat ya, jangan mengkonsumsi terlalu banyak.
Jadi kayak karena belum pernah ke Amerika, jadi pengen ke Amerika, jadi kayak bener-bener aja kayak apa pun yang saya bisa lakuin mereka untuk tim menang ya bakalan lakuin gitu loh.
Nah, sementara pada otak, kekurangan energi akibat kelaparan ekstrim ini membuat seseorang menjadi kehilangan konsentrasi, lalu juga pusing, dan kehilangan kesadaran.
Kombinasi dengan beban berat segala macam.
Inflasi ini tidak boleh jauh-jauh dari pertumbuhan ekonomi, Mas Yuda.
Kalau itu. Kayak gue cuma.
Pindah dari Binus kan ada Binus juga di kalau nggak salah di Tangerang.
Distributed energy resources. Buckley menyarankan metode-metode tertentu akan dapat menurunkan tagihan listrik sekaligus membantu Australia bergerak menuju target net zero yang diperlukan.
Jadi harus ada otentikasi dua kali sama banknya.
Telah melanda Indonesia sejak 1 Januari hingga 25 Maret 2021.
Jadi inisiasinya memang semua kita berasal dari kelompok masyarakatnya.
Yang kedua adalah pasar pasti dalam negeri juga hati-hati gitu ya.
Jadi kayak kan kita udah capek nih sekolah, terus pulang juga tetap harus latihan 2 jam gitu.
Masjid dengan ketebalan dinding mencapai setengah meter ini berperan penting dalam penyebaran ajaran Islam di Kepulauan Riau.

Masjid yang berada di Kelurahan Kawal, Kecamatan Gunung Kijang ini memiliki 9 kubah.
Untuk menjadi bahan bakar ini dalam kondisi kering.
Semua kalangan bisa cobain gitu.
Saya kira itu menjadi sinyalmen bahwa pemilu hari ini memiliki ancaman yang serius terkait problem-problem integritas maupun kecurangan.
Kalau adu penalti kan nggak usah khawatir, Indonesia udah pengalaman.
Semua makanan di sini hewan lautnya segar, langsung diambil hidup-hidup dari dalam akuarium yang dikontrol seluruh karyawan.
Jawa itu punya satu kesadaran.
Diketahui. Nah, makanya risetnya.
Nah, untuk itu maka nanti reklamasi itu wajib menggunakan pasir hasil sedimentasi ini.
Untuk harga Rp10.000, ukurannya lebih besar dan berisi kulit ikan.
Ada, Kenar kan seangkatan gue.
Yang perlahan-lahan mulai menyelam dan tidak terlihat.
Oh, ini udah masalah kejiwaan.
Kita akan terus berjuang, mereka akan terus berjuang maksud saya, tapi untuk sementara juga minta waktu.
Di sebuah rumah sakit hewan di Jalan Guntur Setiabudi, Jakarta Selatan,
Sukses, selamat dan juga penghargaannya.
Inilah oleng lah istilahnya.
Pengelola Bandara Kertajati mengaku siap.
Tersangka terancam hukuman 20 tahun penjara.
Sebagian belum yakin bahwa Federal Reserve sudah bisa mengendalikan inflasi.
Kesempatan. Aku nggak tahu tujuannya.
Dengan tujuan agar situasi perdebatan tidak terlalu tegang, terlebih saat membahas berbagai isu sensitif.
Kemudian kurikulum buat pengemudi.
Lukas ditangkap di salah satu rumah makan di Papua.
Ada banyak peristiwa yang telah terjadi sepanjang tahun 2022.
Jadi kalau nggak dibatasin ya akan nyaman terus.
Haluskan lada, ketumbar, bawang merah dan putih, kunyit serta tambahkan garam.
Mudah-mudahan dari sampah juga.
Your rent, your petrol's gone up, the food's
Dengan pada saat kita deklarasi tanggal 13 Agustus 2000.
Selamat sore Bapak Ibu, salam sehat selalu.
Yang penting memiliki tangki septik dan berjarak minimal.
Kemudian kalau bicara tentang analisisnya, Mas Bram.
Supaya membawa medali untuk Indonesia lah.
Atau tangki septik dengan uang muka yang disubsidi.
bantuan dari Kementerian PUPR untuk mengalihkan genangan-genangan banjir ini ke beberapa daerah aliran sungai dan saluran drainase.
Ternyata tinju berbeda gitu kan.
Melalui kontak dengan mamalia yang terinfeksi.
Sementara 9 MW dibeli PLN untuk didistribusikan ke pelanggan.
SM ada penyesuaian nggak sih untuk gaji?
Nah ini berarti kalau ngomongin ini apa momen ketika udah tahu gitu ini basket kayaknya bakal jalan ini kembar.
Bendahara Umum Persatuan Olahraga Airsoft Gun Indonesia.
Kita punya kios, alhamdulillah.
Oh, sempet di Medan, ini sempet juara lagi di Medan gitu kan.
Soalnya kan kita dari mana-mana pegang sesuatu yang banyak debunya ya.
Lagu semua yang cukup ngebeat tadi kita bawain.
Ya, ini problemnya adalah menghadapi tim yang sangat matang ya.
Kayak kemarin kita nanya siapa juga, nah berapa kali operasi gitu kan.
Menurut BMKG, bencana hidrometeorologi, cuaca ekstrim,
Di tengah itu ada pemerintah selaku regulator.
Penampilannya mewarnai tim itu secara signifikan.
Sehingga kalau tidak salah itu dari Serikat Pekerja Pertamina.
Mengetatkan kembali nih kebijakan keuangannya, Pak?
Seperti kedalaman, jarak, serta lamanya menahan nafas.
Bisa 1%, 2% gitu ya, 3%.
Yang tadinya putus menjadi terikat kembali.
Explain this on tour. I learned from old people to share with the young.
Jadi ya ini balik lagi.
Berapa negara, tapi negara-negara yang
Siapa lagi gitu. Cuman emang sekarang tuh yang paling menurut gue center ya cuman dia berdua.
Ya, bagaimana perang itu terjadi.
Pegang Piala Thomas kembali itu rasanya sudah.
Jadi memang sejauh ini belum ada informasi lebih lanjut lagi.

Pelabuhan Ciwandan mulai dipadati pemudik motor pada H-2 Lebaran ini.
Kita harus tetap full support ya untuk para atlet kita yang berlaga di kancah nasional maupun internasional.
Beberapa kali penipuan dengan link APK ini ramai diperbincangkan di sosial media, media massa online.
Mami saya kan bilang terserah anaknya aja.
Demikianlah laporan yang disusun oleh Adriana Weinstock dan Kat Landers.
Nah, untuk tokoh-tokoh NU yang sama Cak Imin dan Anies.
Karena karate waktu itu masuk di kelompok yang lima gitu.
80-an. Oh, dan Bapak juga mengklaim kalau ini donat pertama gitu kan?
Enggak. Karena kan ya memang kan waktu itu masih di sono, masih sehari sebelum balik.
Di tempat itu kalau nggak Id, kalau Jumat.
Ya, yang pasti ya namanya itu tuh perekonomian masyarakat yang pasti dibenci, Mas.
Jika pada umumnya dihuni oleh manusia, rumah mewah ini justru ditinggali oleh beberapa ekor sapi.
Capaian neraca perdagangan Indonesia.
Hal ini juga terlihat pada alat yang digunakan, yaitu kerambit.
Saat di kandang terlihat sangat memprihatinkan pada Jumat sore.
Cukup concern juga. Dan saya rasa pernyataan Bu Sri Mulyani dan kemarin ada intensi dari Pak Luhut itu sesuatu yang positif gitu.
Dan akan disampaikan hasilnya kepada Presiden Joko Widodo.
Kedaulatan negara itu sangat penuh dengan tantangan.
Oh, sama pelatih sekolah mungkin atau apa?
Jadi saya juga oke, kayaknya nggak bisa nih, saya punya unfinished business.
Teh kumpeni, rondo kentir, seruni, empon-empon.
Dan juga ini merupakan representasi bentuk kebangkitan spiritual.
Orang Indonesia atau rakyat kita yang di desa-desa ya kita harus lindungi.
Terserah aja nih, silakan nih.
Tinggal berapa hari, fokus.
Kayaknya sih itu beasiswa beasiswa gitu deh masalahnya pasti.
pertama para pelaku yang menyebut kaca depan mobilnya
Apalagi kalau diperkuat oleh artificial intelligence.
Apakah kejadian ini bisa menimpa Indonesia juga dan menjadi cerminan minimal pembelajaran?
Membentuk badan usaha milik.
Ada cara yang lain, ada yang cara yang lain dari itu, tetapi bukan seperti yang disampaikan Prof. Denny itu, gitu ya. Ya.
Masyarakat dan bangsa ini sebagai alat jual.
Karena aksesnya yang masyarakat yang cukup antusias.
Lebih enak, lebih nikmat gitu.
Namun juga menjadi ladang pekerjaan bagi para fotografer di Indonesia.
Dan potensi untuk pemilu presiden 2024 dua putaran itu besar sekali.
Tapi tadi Anda tidak membenarkan dan tidak membantah juga bahwa ini adalah ungkapan kekesalan Pak Prabowo terhadap seorang Anies Baswedan.
Selain capaian vaksinasi, harus juga dipertimbangkan mobilitas warga lintas daerah karena Surabaya.
Kita setiap malam menghatamkan satu Al-Quran dalam sholat taraweh.
Ternyata Jawa Barat.
Sebenarnya dari masing-masing pihak ya, ada yang menyampaikan.
Semester kedua ini tentu memasuki periode pemilu ya.
Ditambah lagi nanti kita akan mengembangkan ke wilayah-wilayah sekitar Cirebon.
Selain untuk memenuhi kebutuhan berfoto saat liburan,
Dan tahun ini salah satu topik yang menjadi fokus.
Ishak telah mengenakan baju kurung Teluk Belanga, pakaian adat Melayu.
Anda kembali bersama kami pemirsa di Pilihan Indonesia.
Artinya karena ini berkaitan peminjamannya dengan platform yang memang ada di bawah OJK.
Sampai akhirnya di hari terakhir itu.
Ya Allah, bantu hamba ya Allah.
Belum kita masuk ke situ, kayaknya enaknya kita masuk ke karir basketnya Arigi awal-awal nih, Bo.
Termasuk salah satu kerabatnya yang harus kehilangan orang tua.
Ada privilege tuan rumah yang nggak bisa dihilangkan.
Pemakaman di pohon ini dinamakan Pasiliran.
Dan ini juga kita terus melakukan program.
Lalu kapan penderitaan mereka harus selesai?
Kira-kira kebijakan suku bunga ke depan mau dibawa ke mana gitu.
Mobil dinasnya masih ada, masih existing.
Teman-teman dari Jawa Timur gitu gitu kan.
Maka masalah ini juga sebenarnya juga sangat holistik ya, sangat sangat sistemik.
Ternyata ekspornya nih masih tumbuh banget gitu.
Dan itu nanti kan untuk membantu yang lain.
Terus nggak semua jalan punya jalur Transjakarta itu. Jadi tetap walaupun kita naik kendaraan umum gitu ya Transjakarta, tetap kita ngerasain macetnya gitu.
Dari tahun 82 di Barito, tahun 60 di Mestik kakek. Saya terusin tahun
Wacana ini sebenarnya sudah mencuat sejak Presiden Soekarno hingga Presiden Jokowi.
Ksal ini bisa memberikan visi yang terbaik.
Yang mencapai 18 juta ekor.
Ada berapa ya? 5 kali. 5.
Keunikan dan keasrian perkampungan Baduy telah menjadi magnet wisata.
kan kita juga ibaratnya tuh timbal balik.
Ya, Bu Nadia dan Pak Miko, kita tahu ya saat ini mudik tengah berlangsung, masih berlangsung bahkan, dan juga ada arus balik.
Adalah hal yang harus diteladani bagi para atlet-atlet triathlon Indonesia.
Indonesia menghasilkan 68,5 juta ton sampah dan 11,6 juta ton di antaranya adalah sampah plastik.
Bisa melalui kontak langsung maupun kontak tidak langsung.
Insan Mandiri, sekolah Katolik juga.
Terus ya iya cocok lah.
Namun harganya bersahabat di kantong.
Buat anak-anak yang senang main air, ada kolam kecil dengan kedalaman 20 cm.
Kemarin di kejuaraan sebelumnya aja rumputnya dijahit.
Agak mirip sebenarnya demografinya dengan Filipina.
Kalau misalnya sekarang bagaimana keadaan di Belgia sendiri?
Nyamuk itu yang menjadi masalah untuk kesehatan dan manusia.
Terus menerus memperkuat perekonomian.
Timnya masih bisa berjalan gitu.
Sehingga penderita masih mampu beraktivitas.
Satu lembar kain batik tulis dijual dengan harga Rp550.000.
Fenomena Citayam Fashion Week di ibu kota tak lepas dari peran sosial media.
Sebenarnya kondisi inflasi ini.
Ya, ini juga yang mungkin kelihatan ya.
Merujuk kepada charternya International Federasi.
Dan karena banyaknya masyarakat yang datang ke sini,
Tim Liputan CNN Indonesia.
Risiko yang cukup besar karena ada perang dagang yang terjadi antara Tiongkok dengan Amerika.
Jadi kan kalau di sana sama tetangga-tetangga itu rapat.
Untuk nanya ke Coach Ahang nih.
Udah pusing lalu nyari tiket kan langsung.
Apa namanya yang di keputusan Mahkamah Konstitusi dianggap cacat tadi itu.
Yang kedua, kami dari sisi lalu lintas jalan, akhirnya kami akan membuat yellow box.
Ya, banyak PHK di sektor manufaktur, sektor pertanian kita juga.
Itu kan 50 miliar sebulan.
Penurunan harga komoditi yang juga cukup signifikan.
Anti KKN, anti korupsi. Tapi kalau kita
Dia juga masih freelance gitu.
Kalau mau menjadi orang tua asuh ya harus perhatian sama satwanya.
Nah, kebetulan banget ada cheerleading ini.
BUMDes juga membentuk relawan water defender di lereng Gunung Merapi dan Merbabu.
Ini menjadi bukti budaya Islam dan Melayu berjalan berdampingan.
Karena infrastruktur itu kan harus hati-hati.
Salah satu olimpian yang dapat medali nih.
Sudah terpenuhi, kita verifikasi.
Karena memang pada saat Dimas Muhari di pick yang waktu itu.
Kayak kembali ke rumah.
Untuk kembali melanjutkan penjelajahan di Sumatera Barat ini.
Micro lockdown saja tapi tanpa ada penegasan terhadap menjalankan protokol kesehatan.
Yang pertama, kalau misalnya kadar gula darahnya itu kurang dari 70 atau memang terlalu tinggi, itu di atas 300.
Mas Bima, publik menilai bahwa kemudian aturan ini punya sesuatu di balik layarnya.
Melompat 8 kali lipat dari 2020, kira-kira 632 triliun melompat menjadi 4.531 triliun nanti di 2021.
Yang penting kamu harus wakili Makassar.
Nah, ini tentunya masih harus dimaknai lagi nggih.
Dari situasi yang mungkin.
Saat kerusuhan terjadi di Stadion Kanjuruhan, gas air mata yang ditembakkan disinyalir menyebabkan banyak korban berjatuhan.
Hampir semua sudah siap.
Banyak rakyat harus bersusah payah mendapatkan pangan murah.
Kebetulan saya berpikir tadinya ada port charging itu.
Sehingga perlu dilakukan pelebaran radius tikungan.
Pertamina melalui Fuel Terminal Cikampek.
Dua ibu kota ini sudah menggelar atau dua kota ini sudah menggelar pemilu di Hanoi maupun di Ho Chi Minh.
Sehat adalah kondisi yang sangat didamba di masa pandemi.
Saudara-saudara dari seluruh Indonesia ya.
Di Jawa Timur 53.360 kilogram.
Dan juga selama ini upayanya untuk membangun.
Jadi kemudian memang untuk legitimasinya Pak Prabowo itu berada dalam posisi apa namanya.
Suka suka kasih tips sih gitu ya.
Kok bisa mengajukan diri sebagai
Gue kan UPH udah tau kan kalau misalnya high tense banget.
Sah-sah saja dorong kendaraan listrik.
Sebenarnya beratnya itu adalah 1,6
Ini tetap di 2000.
Gak ada takutnya bener. Kan dia impor.
Kisah drama Mahabharata dan Ramayana menjadi lakon yang selalu dipentaskan.
Oke, ini tapi James mungkin terakhir bakal ini nih kayaknya. Gue bakal kasih satu nama pelatih, nanti lo tinggal describe in one word aja nih.
Tentang relaksasi atau kemudian pengetatan aturan.
Dikhawatirkan olahraganya tidak maksimal.
Vas bunga, tempat duduk, souvenir, dan lainnya.
Karena memang nanti jika sudah tanggal 1 ke sana.
Bisa membuat kita berada dalam kondisi yang tidak menyenangkan ya.
Artinya mereka WNI yang berada di Arab Saudi sudah menetap, sudah bekerja di sana.
Nah, ini yang juga dikhawatirkan yang sekarang ketika misalnya Raja Charles yang berkuasa.
Tapi mungkin mekanismenya, caranya. Hmm, tapi mereka nggak punya
Sehingga dampak dari digelarnya MotoGP di sirkuit Mandalika ini yang ada di kawasan Lombok juga bisa memacu mereka untuk kembali meningkatkan ekonomi mereka.
Anak Monti ada yang upload. Iya.
Kalau kita bikin dari daun kelapa itu di sini jarang, Mbak. Hampir tidak ada pohon kelapa di sini.
Dari sisi peralatan pun tidak perlu ada perubahan.
Kalau kita lihat secara umum kinerja emiten dalam negeri tetap bagus ya.
Saudara pendengar, para ilmuwan di seluruh dunia.
Tujuan Uwan yang saluang sama bansi juga talempong itu akan Uwan wariskan kepada anak-anak kecil siapa yang mau belajar.
Dari pengamatan kami, Mas, selama 3 tahun terakhir ini bertanam padi rugi.
Setelah diarak berkeliling, ogoh-ogoh dibawa ke permukiman umat Hindu untuk dibakar atau tawur ke sanga.
Di tengah perekonomian Indonesia yang masih berusaha bertahan.
Dan mereka suka semua, akhirnya ya jadilah warung ini gitu.
Artinya ketika mereka nanti pensiun.
Memiliki komitmen tinggi dalam menjalankan program tanggung jawab sosial dan lingkungan.
Rian Fernando, Muhammad Iqbal, Jakarta.
Nanti kan intinya semua perkara terkait olahraga itu kan pasti diterima ya.
Bukan juga bantuan dari bahan pengembang lainnya.
Terima kasih Bu Diana sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Business dan Referensi.
Kerusakan-kerusakan yang parah. Menjelang malam, keberadaan PLTH Bondan mulai menunjukkan
Pemirsa, perlu saya jelaskan juga terkait dengan perkembangan kompetisi BRI Liga 1 2022.
Pada periode yang sama, yaitu 7 hari sebelum Lebaran.
Karena antara pekerja dengan pengusaha itu saya kira juga tidak ada yang ditutupin.
Cuman ya ini keburu ada pandemi inilah.
Ya itu kan juga harus jadi pertimbangan biaya-biaya ke depannya.
Baik sampah organik, anorganik, sampah kering maupun basah.
Jadi tidak hanya pidana penjara diberikan denda.
Kampung Adat Cirende terletak di Kelurahan Leuwigajah, Cimahi, Jawa Barat.
Tumpang koyor yang telah dirintis sejak tahun 1951 ini memiliki keistimewaan.
Di sinilah saya bisa berketemu dengan si Kuat Ma'ruf.
Sopi dari Kenduri Ruwahan ini adalah cara kita umat Islam.
Dentuman lesung menjadi simbol.
Legislatif itu lebih besar karena yang masif di masyarakat adalah lebih banyak mengenalkan diri pribadi ketimbang presiden itu sendiri begitu ya.
Roda pemerintahannya tidak boleh dikuasai satu kelompok saja.
Ada yang digelar lebih cepat dan ada pula yang bersamaan dengan pemilu di tanah air 14 Februari 2024.
Untuk ibadah, kita diperbolehkan untuk 15 orang sementara ini ya.
Tahap pertama dimulai pada 14 Juli 2022 dan berlangsung hingga 31 Januari 2023.
71 kemungkinan yang lolos siapa? Terus ada orang DBL ngomong.
Jadi pilihan pribadi udah di.
Nah, artinya kalau penduduk Indonesia sekitar 250.
Nah, ini yang menimbulkan masalah baru karena jadinya mengejutkan.
Kalau untuk buka baru ya baru inilah ya.
Untuk merasakan pengalaman di Museum of Ice Cream Singapura ini,
Jadi di 1000 TPS pun kita tadi udah angkanya udah relatif tidak jauh-jauh beda dengan yang TPS-nya 3000 gitu kan.
Mengubah mindset birokrasi yang sudah lama bekerja dengan cara-cara.
Tapi mengandung kalori atau zat karbohidrat.
Nah, saya juga akan sedikit mengajak jalan-jalan Anda melihat suasana.
Banyak kegiatan-kegiatan yang bisa kita lakukan.
Sepakat bahwa tidak boleh ini dibiarkan dan hanya langkah tegaslah yang mampu melakukan itu.
Dalam nama Tuhan aja gitu ya.
Misalkan dia depresi, ya dia kehilangan minat, dia sedih, dia malas melakukan kegiatan.
Mudah menjerat dan menjadi orang terlibat.
Cuman menjadi buruh batik ya Pak. Itu.
Ada sekitar 3 titik dapur umum yang dibangun di Kelurahan Tanjung Mas, Kelurahan Tambak Lorok, dan Kelurahan Bandarharjo.
Pada akhirnya, setiap untaian doa dan harapan yang terucap.
Baik Andre, tadi kami mendengar ada tindakan penyerangan.
Jadi kalau kita perhatikan ya, yang namanya arbitrase itu.
Semua. Thank you banyak. Thank you banget, Rick.
Udah mah jalan ditutup, terus semua gang di portal.
Perkembangannya seperti apa? Total korbannya per pagi ini.
Yahudi karena dia dari Yehuda. Orang Yahudi dengan agama Yahudi itu sama nggak? Misalnya.
Teddy Zuhari, Andika Marianto, Jakarta.
Yang menjalankan puasa kita bisa buka bersama.
Akhirnya gue masuk IPB Bogor juga. Dan habis itu tuh gue Jakarta.
Void ab initio, dan karena itu kemudian lalu menuju pasal 17 harus diperiksa kembali berdasarkan majelis yang baru.
Dan menggelar beragam kegiatan literasi.
Itu yang lu diajak yang kayak fisiknya lemah gitu gitu tuh.
si edo tuh satu kantor sama gua terus gua bilang
Makin lama makin perfect gitu.
Selain memasang internet bagi warga,
Dia menawarkan, gue juga kita pertimbangin gitu kan.
Tapi baguslah, saya bilang nggak apa-apa Mbak untuk menjabat RT 5 tahun.
Untuk pembelian rumah tapak dan rumah susun.
Ada juga yang membawa carano yang berisi sirih dan pinang loh.
Memasuki masa libur Natal dan Tahun Baru.
Seni wayang orang tidak lagi menarik dan makin ditinggalkan oleh generasi penerus.
Sudah tidak bisa dikatakan liberal.
Silahkan pilih yang mana, Mas. Ya.
Pencalonan Pak Prabowo itu memang arsiteknya Bang Dasko.
Dan sebagainya yang membutuhkan skill-skill.
RPK itu sudah dilakukan.
T, apa yang bisa dilakukan oleh pemerintah daerah?
Ya, saya ingin menyampaikan ada tiga kelebihan World Water Forum di Indonesia.
Mari kita sambut anak blasteran, Neo J Satria Pande.
Dan menurut jadwal kalau kita lihat ya.
Bukan berarti keamanan itu orangnya jutek-jutek atau galak-galak begitu ya.
Kami mewajibkan di pemerintah Kota Samarinda.
Itu tergerak untuk membeli kendaraan listrik.
Langsung. Sudah berapa kali posisinya ninggin berarti Pak tanah? 4 kali ya. Udah keempat kalinya. Udah 4 kali. Kondisi
Pujian, tapi mereka mendapatkan.
Di asosiasi lembaga survei itu kan perdebatan declare satu putaran atau dua putaran.
Tukar atau kurs rupiah pasca serangan balasan Iran terhadap Israel.
Apa skema yang akan dilakukan.
Tamu kami berikutnya juga sudah berada di jalur, jadi saya akan segera menyapa Mbak Alvira O'Sullivan. Terima kasih, Mbak Alvira.
Karena kan begini, tujuan Saudara San ini kan mengumpulkan uang sebanyak-banyaknya.
Fidyah wajib dilakukan untuk mengganti ibadah puasa dengan membayar.
Sebenarnya membacanya seperti apa? Ada pengkhianatan atas kesepakatan tersebut atau seperti apa, Prof?
Nama Nyadeng sendiri berasal dari kata.
Kita untuk tahun ini semua masyarakat Kudus.
Kira.
Lalu kemudian yang tidak dapat ada simptom.
Mendaftarkan ke UNESCO bukan berarti pengakuan hak eksekutif.
Disesuaikan pula dengan kemampuan perusahaan.
Yang mungkin harus bisa dibedakan.
Itu apa yang lu rasain, Dok? Umur 21 tahun jadi pemain nomor 1 di Indonesia.
Tapi rasa terongnya tetap terasa karena memiliki tekstur yang juicy.
Meski berpengaruh positif terhadap tumbuh kembang anak.
Salah satunya yang terjadi di kota Yogyakarta dengan penghapusan mural bertuliskan "Dibungkam".
Dan kali ini kita sudah masuk ke episode 20.
Kalau tidak itu membuat ketidakpastian.
Nah, masalahnya yang DBL gitu emang kita bisa ikut, cuman kayak gimana ya, kita seasonnya belum mulai.
Kita memberikan jalan yang cukup besar.
Campuran itu harus disimpan selama 10 hingga 14 hari di dalam wadah kaca yang ditutup rapat menggunakan kain.
Pemerintah melalui Kementerian Pendidikan, Kebudayaan, Riset, dan Teknologi, Kemendikbudristek.
Kalau orang tua, kalau papa itu kita produksi kickboards.
Yang baru kemudian uji cobanya dengan Piala Menpora pada saat itu.
Dan lebih dari 100.000 orang terinfeksi.
Tampak terlihat warga masyarakat yang tadi sempat tegang.
Makan di sini selain menikmati makanan Indonesia, makanan kita yang kita sajikan juga bisa melihat.
Kondisi air dalam ember.
Tapi menarik sih, Gi. Gue kan dengar wawancara lu juga, lu mimpi lah, lu pengen pergi ke Amerika.
Yang ini menggunakan daging ayam dengan madu.
Tapi ada pernyataan dari pejabat kita yang mengatakan.
Mengkritik keras pengesahan Kitab Undang-Undang Hukum Pidana KUHP yang baru.
Pameran kerajinan tahun ini berbeda dengan tahun sebelumnya, yakni diselenggarakan secara hybrid dengan tema From Smart Village to Global Market.
Justru malapetaka bagi kita.
Maksudnya malu ada senior-senior kan di PPLP juga.
Yang paling ngena lah di Pak Dek selama nyusur sungai di Ciliwung ini?
Ya, misalnya 1 miliar ya, dikasih aja 970 juta rupiah.
Rumah sendiri. Pasti semuanya gitu lah.
Di Bekasi, Jawa Barat, warga sebuah perumahan ponselnya dijambret saat sedang berboncengan sepeda motor.

Bahkan jangankan dibakar, sampah plastik yang ada di sungai itu ketika dia di sungai itu ternyata dia mencemari ikan.
Jadi bagi penonton yang nggak ngerti bahasanya, di situ ada teksnya bahasa Indonesia dan bahasa Inggris.
Bahkan di Indonesia bagian mana juga dia udah tahu, Udah tahu.
Setelah dipotong, kayu dibentuk dan diukir dengan pisau ukir.
proses pemain-pemain bibit-bibit muda yang bagus juga.
Bikin itu. Jadi anaknya itu dulu kan dia Ninon itu di Fresno.
Kalau untuk sarapan segala macam biasanya saya after lari.
Berarti nggak ada yang main basket juga dong?
Sekeras apa pun kita, seberat apa pun kita kerja.
Dalam beberapa periode sebelumnya sangat mesra juga.
Setelah dipanggang, ternyata ayam itu menjadi lezat dan wangi semerbak.
Oh, tapi kalau beasiswa boleh ya?
Sama seperti contohnya masyarakat yang ingin pinjam KPR di bank.
Saya pengen bikin rumah.
Baik, Prof. Muradi, kami akan terus memantau perkembangan Presiden Joko Widodo yang akan memberikan.
Khususnya juga pasar saham secara global. Karena kalau
Bagi Muharyati, akses difabel terhadap pendidikan dan pekerjaan menjadi hal mendasar yang harus dipenuhi negara.
Nah, ini dalam berbagai acara.
Salah satunya adalah bagaimana kita menurunkan suhunya dulu.
Gitu ya untuk siapa? Tapi masuk akal ya, karena perawatannya pun juga.
Vincent tau lah ya, kemarin kan habis dari Bali, Cen.
Karena ekspor itu penting buat devisa negara kita.
Itu karena balik lagi dari nyokap gue juga.
Kondisi kebanyakan rumah di RW 06 Kelurahan Bandengan ini kritis.
Beberapa ChatGPT memang membatasi pemakaian itu.
Tadi adalah arahan-arahan bagi kita.
Koordinasi dengan Bandara Husein Sastranegara Bandung juga terus dilakukan.
To migrants that Medicare is your
Melibatkan ahli-ahli lingkungan juga, ahli kelautan, pusat dan daerah.
Separately so it can be
Ya, di tangan lu mah semua bisa ya, Do ya.
Cuma kan saya tidak mirip dengan kembaran saya, tidak identik gitu kan. Iya.
Mita, banyak yang ke sana, salah satu tujuannya adalah untuk berburu diskon.
Di Kebun Binatang Ragunan terpapar COVID-19 dan hingga kini masih dalam proses pemulihan.
Kemudian yang abstain di sini ada Inggris, ada Jerman, ada Kanada.
Dan yang menarik adalah ada beberapa yang belum digarap bahkan.
Program ini dibuat sejalan dengan prinsip ESG atau Environmental, Social, and Governance.
Lalu di pemerintahan SBY dulu 10 tahun mereka berkoalisi.
Untuk sekali sesi foto dengan durasi 45 menit,
Prospek pertumbuhan ekonomi kita menjadi lebih baik.
Atau remahan cookies renyah di atas sus meliputi mentega, tepung terigu, gula,
Oke, termasuk juga mungkin concern terhadap jantung ini melalui deteksi.
Yang pertama juga teman-teman banyak yang datang.
Karena kita harus mengembrace transportasi umum, mungkin ke depannya jangan mobil terbang. Mungkin.
Nah, ada juga proyek-proyek yang memang agak menarik.
Nyambung dengan pertanyaan kedua nih, Bu.
Ternyata Nofriansyah Yosua Huta Barat yang berada di lantai bawah depan kamar tidur Putri Candrawati tersebut.
Nah, sekarang kita ajak Anda untuk ke salah satu raksasa ekonomi dunia ya, Tiongkok.
Tapi masyarakat tidak menerima.
Tapi yang kita maksud dasar. Yang ori.
Yang sifatnya non teknis.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Untuk mengurangi resiko terjadinya darah tinggi atau hipertensi.
Ini lagi apa, lagi libur terus makan terus, makan nggak kejaga, akhirnya jadi agak gedean gitu.
Karena untuk negara-negara di Eropa misalnya.
Melainkan tiap azan berkumandang.
Foxconn dan banyak perusahaan Amerika.
Padahal menurut saya ya seperti yang tadi disampaikan Pak Tongam itu sangat tidak masuk akal sebetulnya.
Namun penggunaan kunci tambahan tidak menjamin kendaraan Anda tidak dapat dicuri.
Ya, tentu ya Goto.
Apalagi kalau orang tuanya ada familial history, orang tuanya sakit jantung.
Kalau aku pribadi sih karena nggak tahu kenapa, jadi kayak lebih prefer untuk terlentang.
TNI Angkatan Laut menggelar upacara peringatan di Armada 2 Surabaya pada hari ini.
Itu berlaku untuk yang di sekolah-sekolah.
Penyihatan Keuangan atau RPK.
Jadi di minggu depan yang dinantikan sama pelaku pasar itu lebih ke komentarnya Jerome Powell.
Yang tidak dikenakan itu apabila dia sudah melaporkan.
Untuk melaksanakan pencarian, latihan kita tunda.
Kita berjalan di atas rawa-rawa.
Kayaknya lebih masuk di mulut dan di preferensi orang-orang.
Yang kedua anak Tangerang, lahir di Eka Hospital.
Di sini tuh banyak banget dari orang-orang yang udah nonton, kebetulan kami juga udah nonton,
Tapi yang penting distribusinya.

Lengkap dengan minuman dan nasi.
Jadi apakah dengan iming-iming katanya vaksinasi, selesai vaksinasi ini jadi garansi, Bu?
Namun pada dasarnya silat sendiri memiliki.
Menyelesaikan masalah, tapi ternyata menimbulkan.
Atau dalam bahasa di Kementerian Kesehatan seperti itu ya.
Apakah bisa sampai menyebabkan kematian atau seperti apa yang paling parah?
Namun masih terdapat banyak kekurangan dalam program ini.
Dimintai konfirmasi pada Senin, pemilik sawah mengatakan semburan tiba-tiba muncul.
Ambil sarang madu dan kemudian peras dengan saringan ini.
Agar kita bisa tetap bugar saat berolahraga dan terhindar dari cedera.
Ya tetap ngikutin coach, tetap ngikutin coach.
Selamat siang, Mas Suparna.
Ini mereka mematok sampai dengan tujuan yang jauh, yakni International Space Station.
Oreo, green tea, tiramisu, hingga durian dan cendol nangka.
Terangsang refleks muntahnya karena melakukan alat yang terlalu dalam.
Apalagi di bagian dapur seperti ini.
Terserah lu kalau masih mau lanjut main basket.
CNN Indonesia Business dan Referensi akan kembali dengan informasi menarik lainnya.
Susu kan dari hewani ya, kita mungkin ganti dengan soya milk gitu.
Nah ini berarti lu sekarang abis latihan sama Haifan kemarin langsung balik atau emang ada rutinnya sih lu sama Haifan atau gimana?
Sebaiknya dihindari berlebihan konsumsi makanan tinggi karbohidrat sederhana seperti gula pasir, sirup, atau produk sejenis.
Lalu apakah ini merupakan salah satu langkah paling signifikan ya Pak untuk menyelesaikan kasus sengketa ini, Pak?
Oke, tapi orang tua lu sempet kayak ini gak, kayak udah lah gak usah serius serius banget kayaknya di basket pas lu popnas atau bela daerah gitu kan.
Dia tahu persis tim ini ada di mana, posisinya di mana.
Ya, ada yang tidak enak, rasa tidak enak di dada seperti ditekan, itu sudah cukup.
Tapi ini saya baru pertama nemuin.
Iya, jadi sebelum Lebaran.
Lalu bagaimana dengan nasib masyarakat yang ada di sana?
Personally, aku lebih suka pakai clay mask sih.
Luas masjid misalnya 12 meter x 17 meter.
Karena mungkin perubahan aku dari teman-teman aku yang lain tuh sangat drastis.
Yaitu mengucapkan syahadat tiada Tuhan melainkan Allah dan Muhammad adalah Rasulnya.
Terus sempet terus ke Barcelona setahu saya.
Iya, terlalu sering ke mana-mana, jadi semua bahasa paham dia.
Gue tuh lihat kayaknya ada yang tinggi tinggi putih begitu.
Dia produksinya sedikit karena juga masih belum banyak yang tahu kan.
Yang disebabkan oleh pemanasan global.
Ayo kita telusuri kira-kira salahnya di mana.
Selamat pagi, kabarnya baik setelah libur lumayan panjang ya di pekan lalu.
Seorang yang sentimental, maka melihatnya
Di Tangerang Selatan berdiri sebuah rumah asri yang dikelilingi dan diisi beragam tanaman.
Hal ini dipengaruhi sejarah, budaya, pemahaman masyarakat, serta pengaruh yang masuk ke suatu daerah.
Oke, kegiatan mahasiswa di dalam, di luar kampus.
Namun juga perbaikan dan juga perawatan dari penerangan.
Ini ketinggian air memang sedikit agak menurun, Mbak Puspa.
Ada lebih dari 835 ribu penumpang yang menyeberang dari Merak ke Bakauheni.
Ya, itu disarankan tidak mengkonsumsi minum-minuman yang mengandung
Jadi sebetulnya apa nih Pak, tips and triknya supaya tetap bertahan selama ini?
Gitu. Di bubble-nya biar sama.
Jadi mungkin kalau ngeliat dari kendala-kendalanya mungkin bakal kena macet-macet juga kali ya.
Setelah pensiun nih kok, berarti setelah itu langsung mutusin untuk kerja di Amerika atau gimana?
Jangan sampai supporter tidak pulang ke rumah dengan selamat.
Yap, di Jakarta masih ada loh beberapa produsen arang batok kelapa.
Penganiayaan yang dilakukan rombongan pengantar jenazah terhadap sopir truk trailer.
Meskipun ada upaya untuk mengurangi penggunaan plastik.

Satu jalur relawan yang spontan dan bergerak masif.
Aja? Nggak tahu, kayak tiba-tiba mau basket aja.
Agung Happy, Maranatha, Cirebon, Jawa Barat.
3 tahun ke belakang saya bergabung di
Bingung gitu ya, orang kaya nih ceritanya.
Biasa menambahkan mie atau bihun ke dalam masakan.
Ini jarak pesawat terbang tuh hanya sekitar 41.000 hingga 43.000 atau sekitar 12 sampai 13 km.
Memang karena kentalnya jumlah mahasiswa kita beserta pekerja-pekerja kerah putih ya.
Buka juga sama, jadi disuntik makan.
Nah, ini apa benang merah dari munculnya ledakan kasus di beberapa daerah?
Sehingga orang tua disarankan untuk berkonsultasi kepada dokter terlebih dahulu, terutama apabila anak mempunyai penyakit bawaan.
Menurut Tika, bentuk ingkung yang diikat tali dari bambu dengan kepala ayam menghadap ke bawah.
Cuman untuk di Linoya ini kita mikir gimana caranya kita.
Terima kasih Mas Yuswo Hadi sudah bergabung dengan diskusi di Connected sore hari ini.
Sedangkan asuransi 61% lebih tinggi dan bahan makanan
Musik talempong mengiringi barisan warga.
Sehingga dari perbedaan ideologi ini bisa disatukan, saling maaf memaafkan.
Dan karena dia juga sebenarnya low impact banget dan bagus banget buat orang dari kecil sampai juga orang tua.
Yang bisa berpotensi sebagai bentuk kriminalisasi yang berbalik menyerang korban.
Jadi masyarakat yang membeli barang di toko online.
Dari Bakmi Apin, kita mau ngebakmi lagi di Bakmi Maman.
Tadi kita bicarakan umur 42 tahun.
Kalau dulu satu sisik adalah $1.
Dirinya pertama kali belajar membatik menggunakan bahan daun atau kertas.
Juara kedua dan kita memang mentargetkan untuk Jawa Tengah juara dua setelah PDIP dengan Ganjar mungkin ya.
Seorang Sufmi Dasko Ahmad nanti ingin dapat posisi apa?
Ada waduk, makin nikmat makan kita hari ini.
Jadi saya kemarin tuh dari bulan Maret, April, Mei itu.
Terus sama bisa dapet sekolah yang bagus dari basket juga. Iya.
Begitu mengingat tahun lalu kan Belgia masih lockdown.
Ini sudah sedalam sekitar 8 meter dari permukaan saya berdiri.
Ambil atau enggak? Setuju atau
Itu belum bisa mengeluarkan seperti zaman dulu, Mas Yuda.
Kafe ini bernuansa cerah berwarna warni dengan ornamen layaknya game Mario Bros.
Berani membuat yang seperti ini sekarang ini.
Ya, tadi wawancara saya dengan seorang warga di RT 06 RW 01 yang ada di Kelurahan Rawabadak.
Sebagai bahan bakar utama metabolisme tubuh.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Tentu tak hanya akan dibiarkan menumpuk begitu saja di open window area.
Jadi waktu itu kita beroperasi di Aceh.
PLTU batubara ini agak kontradiksi dengan misalnya komitmen untuk pensiun dini PLTU batubara.
Meskipun kadang-kadang kita berjual dulu barang.
Kalau dari cerita-cerita yang pernah saya dengar sih, dari keturunannya sih enggak sih, Mas.
Nah, dari kuahnya itu dia kental dan pasti makan rasanya tuh gurih, pedes, dan juga pas digigit kenyal tapi empuk.
Kalau kita negara yang berdaulat.
Gue kalau ngelihatnya itu ironi karena orang sampai resign berarti kan mengorbankan pendapatan.
Jadi dia mau 13. 3 tahun, 3 tahun.
Ini bukan kesalahan konstruksi, tapi karena memang si material tanah di bawah sana itu.
Kita sebenarnya berpacu ya dengan kekebalan kita atau proteksi kita.
jadi saya berada di tempat tidur selama seminggu akhirnya
Faktanya kan rakyat tingkat elektabilitas Pak Prabowo dan Pak Gibran itu melesat hampir 15% pada.
Soalnya pas lagi PJ juara tuh Ko Ahang tuh nangisnya gila tuh.
Secara garis besar, kompetisi freedive dibagi berdasarkan beberapa kategori.